Masih soal Prabowo Subianto, deklarasi Prabowo Subianto membawa hawa baru dalam dinamika politik.
Persoalan ini juga berpengaruh pada perbincangan di media sosial.
Sejauh apa perbincangan media sosial terkait Prabowo mencapreskan diri ini?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama founder dari Politika Wave,
Bang Yose Rizal yang sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Bang Yose boleh saya undang ke sini, halo.
Kembali lagi kita bicara mengenai capres-capresan ini.
Kalau bahasa Pak Jokowi copras capres ya.
Ini kita bicara mengenai sentimen, bagaimana respon media sosial terkait dengan pencapresan Prabowo.
Kita bicara mengenai ontologinya dulu, keyword keyword apa, kata kata apa saja yang dicuitkan sih.
Sebenarnya ketika ada tagar Prabowo Subianto misalnya.
Apa yang bisa Anda jelaskan, Bang?
Ya, jadi memang hari ini kan deklarasi ya.
Jadi jelas bahwa tagar Prabowo Subianto, kemudian deklarasi, kemudian 2019 Pilpres.
Keyword Jokowi juga muncul karena dianggap sebagai pesaing Jokowi.
Juga ada muncul keyword Gatot ya.
Gatot juga ada tuh ya di tengah.
Dianggap sebagai kandidat alternatif dari Gerindra.
Tapi kan ternyata ya pintunya sudah bisa dianggap tertutup ya setelah hari ini Prabowo dideklarasikan.
Cuman memang sebetulnya untuk satu acara deklarasi yang buat sebagian orang udah tunggu-tunggu.
Ini di sosial media cukup sepi merespon.
di sosial media cukup sepi
Kalau kita lihat ini kan ada Gerindra, Prabowo Subianto, malah ada Cak Imin Now juga masuk.
Ini menandakan bahwa tidak ada riuh rendah terkait dengan pencapresan ini.
Ya, relatif sepi ya. Mungkin.
Mungkin karena ini sesuatu yang sudah bisa diduga orang gitu bahwa ya ujungnya ya memang Gerindra akan mencalonkan Prabowo gitu kan.
Bahkan hari ini nggak ada kayak tagar-tagar khusus yang memang menjelaskan tentang Prabowo bakal maju sebagai ini dan lain-lain.
Jadi trending topic pun juga tadi cuma sebentar aja gitu ya.
Jadi sebetulnya respon netizen cukup sepi sih terhadap menyikapi.
Menyikapi deklarasi ini.
Kata-kata atau keyword-keywordnya juga menurut Anda keyword-keyword yang biasa ada di media sosial tanpa ada atau tanpa ada deklarasi.
Lebih kepada acara terkait rakornas, deklarasi dan lain-lain gitu.
Oke, kita akan lihat lagi Bang Yose boleh menemani saya ke sisi lainnya.
Ini ada beberapa keyword atau apa namanya pesan-pesan dari Politika Wave ini ya.
Kita akan lihat word cloud dulu nih, Bang Yose.
Apa yang bisa Anda jelaskan?
Ini sama dengan tadi nih.
Iya, ini yang tadi kan.
Jadi memang ya jelas yang paling besar adalah Prabowo.
Kemudian memang acaranya deklarasi oleh Partai Gerindra.
Nah, ini kan yang menarik kan adalah bahwa di sini juga muncul Jokowi kan.
Karena Prabowo akan bertarung kembali nih untuk kedua kali.
Jadi kayak El Clasico nih bertarung lagi.
Kemudian ini juga menarik muncul nama Gatot ini kan.
Artinya memang tadinya Gatot ini dianggap sebagai kandidat alternatif dan juga Anies.
Jadi ada dua nama kan yang selama ini memang digadang-gadang.
Kalau Fadli Zon ya jelas dia kan selalu mendukung.

Nah, kemudian ini juga menarik ada keyword Luhut.
Nah, Luhut ini juga menarik nih, Bang.
Jumat kemarin kan terjadi pertemuan kan antara Luhut dengan Prabowo.
Dan Pak Luhut pun bilang bahwa dia mendorong Prabowo juga untuk maju.
Dan sekarang terjadi deklarasi.
Nah, justru hashtag yang tetap besar ini ya.
Jadi deklarasi Prabowo ini saya bilang tadi nggak ada hashtag khusus terkait dengan deklarasi Prabowo.
Oh, kampanye yang belakangan ini ramai sekali di media.
Memang selama ini ya cukup diinisiasi oleh kader kader PKS ya.
Nah, dianggap sebagai Prabowo Subianto ini terkait dengan apa namanya ya untuk mengganti presiden tahun 2000.
Sepinya membicarakan pencapresan Prabowo ini apakah karena memang mesin sosial medianya partai atau Prabowo ini memang tidak bekerja?
Atau memang ini topik yang menurut Anda kering untuk menjadi suatu sensasi gitu?
Nah, jadi kalau kita lihat malah hari ini, apalagi terkait dengan hashtag tadi ya.
Itu PKS nih yang justru.
Rame, meramaikan di sosial media terkait dengan deklarasi Prabowo dibandingkan mesinnya Gerindra sendiri.
Kalau kita lihat dari influencer-influencernya, akun-akunnya dan lain-lain.
Jadi saya nggak tahu apakah ya mungkin buat kader Gerindra ini juga sesuatu yang memang sudah mereka prediksi sehingga bukan satu berita baru lagi gitu kan.
Padahal beberapa waktu belakangan ini kan beredar kabar justru Prabowo akan jadi kingmaker yang kemudian tidak akan mencapreskan diri.
Kita akan lihat ini ada beberapa chart lagi.
Bang Yose, ini kita lihat ada bus dulu ya.
Ini yang mewarnai media sosial nih Bang Yose ini.
Apa yang bisa Anda jelaskan dari chart-chart ini nih?
Jadi memang karena hari ini tuh ramenya adalah berita tentang terkait dengan deklarasi dan juga terkait dengan acara Rakornas Gerindra.
Tentunya kan banyak media yang meliput ini.
Nah, dari akun media kemudian itu juga di retweet, di reshare, dikasih komen sama netizen.
Jadi kalau kita lihat ya banyak yang berpandangan justru terkait dengan acaranya dan deklarasinya.
Jadi bukan kayak ada apa ya, biasa kan ketika ada orang maju mendeklarasikan diri kan kemudian ada harapan, ada ekspektasi dan.
Lain-lain. Enggak ya?
Harapannya ya tadi yang di hashtag yang 2019 ganti Jokowi itu.
Tapi itu pun kalau kita lihat banyak disebarkan oleh akun akunnya PKS, bukan oleh akunnya Gerindra gitu.
Nah, ini juga mungkin bisa jadi. Apa yang bisa
Jelaskan mengenai buzz dan unique user ini yang kemudian ada dari data politik.
Nah, kalau kita lihat dari unique user kan ini kurang dari setengah bus ya.
Artinya sebetulnya relatively satu orang tuh melakukan 2 sampai 3 kali percakapan terkait ini.
Jadi kalau kita lihat secara bus pun tidak terlalu besar.
Orang yang membicarakan pun juga relatif tidak terlalu besar terkait dengan event seperti deklarasi calon presiden ini gitu.
Oke, oke, kita bicara mengenai sentimen.
Nah, ini sentimen menarik nih, Bang Yose.
Ini yang positif 241, yang negatif 371 kalau tidak salah.
Ini yang netral 29 ribu.
Apa yang bisa Anda jelaskan, Bang Yose, dari chart ini?
Nah, ini juga terkait dengan penjelasan sebelumnya.
Jadi memang percakapan hari ini tuh relatif normatif ya.
Terkait dengan acara rakornasnya, terkait dengan deklarasinya.
Bukan sifatnya seperti menunjukkan dukungan, menunjukkan semangat ketika seseorang itu mencalonkan diri sebagai presiden gitu.
Nah, kemudian kita juga lihat antara positif sama negatifnya juga berimbang.
Nah, positifnya ini ya tentunya yang pertama adalah yang tadi terkait dengan hashtag 2019 ganti presiden itu kan.
Mengharapkan bahwa sosok ini adalah Prabowo.
Bisa sambil kita tampilkan ya chart apa sentimen positif yang sudah dirangkum oleh Politika Wave sambil dijelaskan juga Bang.
Apa saja kemudian yang kemudian mendominasi? Kemudian.
Ini juga harapan bahwa Prabowo ini akan menjadi sosok pemimpin.
Nah, itu yang saya bilang, yang menarik itu justru dukungan dari PKS yang sangat besar ini.
Kenapa dukungan dari PKS menjadi begitu besar?
Apakah karena memang militan apa pemilih PKS atau pendukung PKS militan sekali di media?
Jadi kita tahu ya, memang mesin sosial media PKS ini cukup kuat ya, cukup militan, cukup besar.
Dan mereka lagi mempopulerkan hashtag 2019 ganti presiden.
Nah, selama ini kan pertanyaan orang apa gantinya dengan siapa gitu loh.
Sosoknya yang udah muncul nih sekarang ternyata Prabowo Subianto.
Ya ini mungkin juga sudah mulai menunjukkan peta koalisi nanti.
Kalau negatifnya seperti apa Bang Yose? Mungkin bisa ditampilkan lagi nih yang chart atau sentimen negatifnya gitu ya.
Nah, kemudian negatifnya malah banyak yang beranggapan bahwa pencalonan Prabowo ini akan menguntungkan Jokowi.
Mungkin meriver pada 2014. 2014 saja kan ketika Jokowi masih sebagai gubernur, dia bisa mengalahkan Prabowo.
Apalagi sekarang dengan posisinya sudah menjadi presiden gitu kan.
Kemudian ya banyak juga yang bosan. Akhirnya dua nama ini lagi yang bertarung.
Sebelum kita lanjutkan dialog dengan analis politik kita Riko Marbun, saya mau tanya Bang Yose.
Menurut Anda dengan sepinya pemberitaan atau apa namanya reaksi media sosial terkait dengan pencapresan Prabowo ini?
Apakah memang ini strategi yang diinginkan oleh Gerindra dan timnya sehingga tidak mengeluarkan buzzer atau tidak menggerakkan mesin media sosialnya untuk meramaikan media sosial gitu?
Atau memang ini betul betul topik yang kurang menarik sebenarnya bagi media sosial? Apakah memang ini sengaja atau tidak disengaja?
Iya, logikanya harusnya kan mereka ini bukan momen.
Bukan momen kecil kan, ini momen besar kan, satu milestone yang sangat penting sebelum nanti pendaftaran bulan Agustus.
Nah, harusnya kan mereka cukup meramaikan ini di media sosial.
Jadi saya juga terus terang agak kurang paham kenapa justru di momen sepenting ini, atau mungkin mereka lagi sibuk kali ya.
Petinggi-petingginya di Rakornas dan lain-lain.
Karena kan sekarang dengan jumlah generasi milenial yang semakin tinggi kan media sosial adalah media yang paling tepat kan buat me-reach kepada mereka.
Nah, justru harusnya setiap momen, apalagi momen yang penting seperti ini ya.
Harusnya dimaksimalkan dengan mengkampanyekan melalui media sosial juga.
Apakah ini juga terkait dengan kenapa hari ini Rakornas atau saat deklarasi ketika Prabowo menyatakan siap gitu misalnya?
Itu dilaksanakan tertutup, tidak ada boleh media yang meliput, bahkan kita hanya mendapatkan ya colong-colongan quote unquote dari media sosial itu.
Itu juga kan suatu yang unusual juga ya. Artinya kalau berita baik, berita bahagia kan memang harusnya kan disebar kan sebanyak mungkin orang tahu kan.
Apalagi penting banget momennya.
Nah, kalau ini dilakukan secara tertutup dan lain-lain.
Teman-teman wartawan juga diminta menunggu di tempat yang di luar gitu kan.
Nah, ini kan juga ya suatu strategi yang ya unusual lah.
Unusual strategi ataukah memang ada teka-teki lain? Kita akan mengulasnya lebih dalam lagi bersama tidak hanya bersama Bang Yose, tapi kita akan undang juga analis politik dari Median, ada Rico Marbun.
Tapi akan bergabung bersama kami usai jeda berikut ini. Tetaplah di layar pemilu terpercaya.
Nah, tidak hanya reaksi media sosial, tapi bagaimana analisa dinamika politik pasca ada kepastian ini.
Saya nggak tahu ini pasti atau pura pura pasti nih.
Nah, menemani saya dan Bang Yose hari ini ada Bang Riko Marbun, Direktur Eksekutif dari Media Survei Nasional atau Median.
Terima kasih Bang Riko sudah datang.
Kalau Yose tadi bilang pasti sepi-sepi aja nih, nggak ada dinamika yang menarik.
Anda lihat ini juga nggak surprise atau surprise?
Jadi kalau saya melihat ya rangkaian dalam tanda kutip deklarasi hari ini itu sebenarnya lebih mirip anti klimaks ya.
Jadi apa yang kita lihat sekarang ini tidak ada bedanya dengan pernyataan yang kita dengar dari bulan-bulan sebelumnya.
Nah, kenapa demikian? Menurut saya ada tiga hal yang kita lihat ya.
Mungkin tadi sudah disebutkan juga bagaimana.
Di media sosial ya.
Ini kita lihat ya, ada deklarasi calon presiden memimpin lebih dari 200 juta manusia, tetapi dilakukan secara tertutup gitu ya.
Dilakukan secara tertutup dan kita tidak melihat ada media misalnya yang diundang untuk meng coverage secara langsung.
Boleh ada tapi di bawah.
Ya, dan ini kan sangat berbeda dengan deklarasi yang dilakukan oleh Prabowo pada tahun 2009.
Dan deklarasi yang dilakukan pada tahun 2000.
Jadi suasananya, gegap gempitanya itu tidak terbangun sama sekali.
Indera penciuman Anda apa?
Kalau tadi kan Yose juga bingung juga ini strategi apa, ini teka teki juga.
Kalau Anda melihat indera penciuman Anda melihatnya ini strategi atau kesalahan strategi atau pura-pura strategi?
Saya pikir mungkin ini ada semacam tarik menarik ya antara ini.
kalau kita perhatikan bahwa pil pres di dua ribu sembilan belas
Pilpres di 2019 nanti adalah pilpres yang berlangsung serentak.
Antara pileg dan pilpres dilakukan sekaligus.
Artinya kebutuhan dari sebuah partai untuk memiliki jagoan di capres dan cawapres.
Ya kan, capres atau cawapres.
Makanya desakan dari grassroots Gerindra untuk segera, ya, untuk segera memiliki capres itu kuat sekali.
Nah, kalau menurut saya yang dilakukan oleh Pak Prabowo pada hari ini lebih kepada mengakomodasi kepentingan itu.
Membuat basis apa namanya pengurusnya, timnya itu solid, walaupun tadi kalau saya melanjutkan perbincangan kita tadi.
Yang kedua, dalam deklarasi itu tidak ada kata-kata bersayap.
Nah, ini maju kok bersyarat, ini kan agak aneh ya, maju kok bersyarat.
Jadi yang kedua ini saya melihat sebenarnya apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo ini hanya.
meredakan ketegangan saja
Meredakan ketegangan belum, karena kalau saya melihat ya.
Dari data yang kita miliki begitu ya.
Data yang kita ambil baru saja pada bulan April ini, justru tren suara Pak Prabowo.
Di tengah-tengah tadi beliau apa namanya.
Secara gencar melakukan kritik terhadap Pak Jokowi.
Itu justru suara atau elektabilitasnya mengalami penurunan.
Oke, kita tampilkan yuk ini apa namanya bocoran dari media.
Yang akan dirilis beberapa waktu ke depan.
Jadi justru menurun.
Pada saat ini justru menurun.
Ketika animo atau dukungan dari internal partai dan koalisi untuk mencalonkan.
Ketika beliau ini kan sudah lama off ya secara publik ya.
Kemudian beberapa bulan yang lalu kita menyaksikan tiba tiba dia mengambil posisi yang sangat frontal dengan Pak Jokowi.
Nah, data ini meng capture bagaimana reaksi masyarakat terhadap munculnya Pak Prabowo itu.
Nah, sayangnya justru itu reaksinya kurang begitu bagus.
Reaksinya kurang begitu bagus.
Ini kita lihat di belakang sejenak ya.
Hasil surveinya Median.
Ya, kita masih menunggu ini elektabilitas berbasis pernyataan ini.
Ini paling baru ya?
Betul, ini yang paling baru.
Ini menurun, Presiden Jokowi juga menurun menurut Anda?
35%.
Nah, sekarang itu di angka 30.
Jadi mengalami penurunan.
Tapi kalau kita melihat data ini sebenarnya.
Ini kalau kita bisa bilang pilpres ini adalah pilpres yang galau ya.
Jadi kandidatnya galau, masyarakatnya juga galau.
Karena kalau kita melihat angka Pak Jokowi ya.
Betul beliau mengalami kenaikan angka.
Tetapi kalau kita hitung apakah ini sebanding atau tidak dengan effort yang sudah beliau keluarkan.
Seperti misalnya pembangunan infrastruktur, cash padat karya.
Kalau cash keras itu buat nyicil.
Ya, cash keras ya betul.
Oke, jadi Anda lihat ini pemilu yang galau termasuk pencapresannya juga masih galau.
termasuk pencapresiden galau
saya mau tanya pak biosi
Apa yang menurut Anda membuat
Anda juga melihat hal yang sama bahwa Prabowo ini belum firm sekali.
Dengan tadi kalau kita lihat pernyataannya.
Mungkin setelah ini kita bisa putarkan juga pernyataan Prabowo tadi di segmen 1 ya.
Anda melihatnya juga masih galau atau sudah firm?
Ya memang kan tadi ya tanda-tandanya ya.
Maksudnya deklarasi tertutup.
Kemudian juga sepi-sepi aja gitu kan.
Terus kata-katanya kan juga bersayap kan.
Ini juga menandakan bahwa ya ketidakfirman itu sangat terasa lah.
Dan memang sampai kemarin pun masih ada petinggi Gerindra juga yang masih menyebutkan nama lain kan selain Prabowo gitu kan.
Sebagai kandidat alternatif gitu.
Jadi memang suasana galaunya sangat terasa gitu.
Kemudian kalau misalkan kita lihat tadi dari data Bang Riko.
Memang kan ini juga mereka juga mungkin menyadari ya.
Pak Prabowo yang selama ini nggak pernah muncul di publik.
Kemudian tiba-tiba muncul dengan berapi-api.
Sangat frontal terhadap pemerintah.
Sangat kontra terhadap Pak Jokowi.
Ternyata kan malah respon publik menunjukkan.
Negatif gitu kan.
Penurunan survei tadi seperti yang Bang Riko tunjukkan.
penurunan survei itu
Saya yakin kan mereka juga baca hasil hasil survei ini kan.
Nah, jadi ini juga ya bikin galau strateginya juga mungkin kan.
Jadi apa yang paling pas dikeluarkan saat ini.
Jadi Anda lihat memang itu pernyataan yang cukup keras, tegas dan dielulukan tadi itu hanya untuk menyenangkan internal Gerindra saja?
Kalau menurut sesuai dengan pernyataan Bung.
Kan harus membakar semangat kader.
Kita akan bakar lagi perbincangan mengenai hal ini di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Dipercaya oleh Partai Gerindra, apa pun tugas yang diberikan oleh Partai Gerindra kepada saya akan saya jalankan. Dengan segala tenaga saya, dengan segala jiwa dan raga saya.
Seandainya Partai Gerindra memerintahkan saya untuk maju dalam pemilihan presiden yang akan datang.
Saya siap melaksanakan tugas.
Anda lihat itu apa simbol kegalauan atau sudah firm tadi?
Ya itu tadi maksud saya, dia menggunakan kata seandainya.
Kalau kita lihat sejarah yang dia deklarasi yang dia lakukan selama ini itu tidak pernah ada kata seandainya.
Yang kedua, kalau kita lihat sendiri angle pengambilan gambar ya.
Ini kan seperti gambar deklarasi yang diambil secara sembunyi sembunyi.
Begitu ya. Artinya ini dari video amatir yang kita dapat.
Artinya tidak dilakukan secara terbuka. Padahal.
Untuk urusan sebesar ini menurut saya itu tidak layak untuk dilakukan dengan cara seperti itu.
Kemudian kalau kita melihat juga sejauh ini ya sampai detik ini.
Semua pernyataan bahwa saya yang tampil ke depan publik.
Bahwa saya Prabowo begitu ya siap maju menjadi capres.
Itu selalu keluar dari lisan orang-orang di sekitarnya.
Bukan dia secara langsung.
Padahal kalau Anda melihat ya tradisi misalnya.
Katakanlah dalam tanda kutip ya, deklarasi perang.
Itu selalu dikeluarkan oleh panglima tertinggi dalam hal ini ya.
Nah, sekarang kalau dia ingin maju dalam tanda kutip perang di 2019.
Harus beliau sendiri yang bicara.
Jangan diserahkan ke orang lain.
Asbabunuzulnya apa?
Kemudian dia memilih strategi ini.
Kalau menurut Anda, apakah memang hitung hitungannya, kalkulasinya, atau dia punya target dan tujuan yang lain?
Jadi kalau saya berpikir sebegini.
Beliau ini sudah dua kali maju sebagai capres dua ribu sembilan.
Kalau kita mau tambah satu lagi.
Beliau maju di konvensi capres dari Partai Golkar pada tahun 2000.
Dan dia kalah juga.
Itu kan artinya sudah tiga kali berturut turut.
Nah, dengan latar belakang orang militer seperti dia.
Itu walaupun situasinya sangat berat.
Tapi dia harus yakin dulu.
Kalau dia maju itu dia menang atau tidak.
Nah, kenyataannya sekarang ini.
Walaupun terbangun suasana.
Bahwa publik itu ingin pemimpin yang baru.
Tetapi sepertinya publik belum mempercayai beliau untuk membawa beban itu.
Jadi dalam tanda kutip ya.
Kalau kita bisa mengatakan.
Tapi dibawa oleh penyanyi yang lama.
Begitu ya. Orang butuhnya ada lagu lama.
Di aransemen sedikit lah.
Jadi namanya pemimpin baru.
Kandidatnya juga baru.
Nah, itu yang mungkin ditunggu-tunggu oleh orang.
Nah, itu yang sayangnya.
Sampai sekarang ini.
Belum bisa dimainkan oleh Pak Prabowo begitu ya.
Mungkin Pak Prabowo ya.
Kalau kita lihat sejarahnya ya.
Memang seperti yang dibicarakan oleh banyak orang.
Beliau ini bertangan dingin sebenarnya.
Kalau kita lihat sekarang.
Gerindra dari zero.
Berapa ribu orang yang diantarkan menjadi anggota DPR dan DPRD.
Berapa orang yang diantarkan menjadi kepala daerah ya.
Kita lihat Pak Jokowi misalnya.
Kita lihat Pak Ahok misalnya.
Tetapi itu adalah legacy beliau.
Tangan beliau dalam memoles orang.
Apakah itu juga kemudian akan ditampilkan di pilpres kali ini?
Jadi kingmaker seperti yang dibocorkan oleh beberapa orang juga.
Tapi dibantah juga oleh sebagian orang.
Itu yang kita tunggu.
Kalau menurut saya ya.
Kalau orang sudah dalam posisi seperti beliau.
Dan usia seperti beliau.
Orang sudah harus berpikir.
Sebenarnya dia tuh mau maju itu.
Apa yang ingin dia wariskan.
Saya ambil contoh satu saja.
Pak Wiranto misalnya.
Kalau kita tanya.
Legacy beliau apa?
Tetapi legasi beliau adalah ketika dia menjadi panglima.
Tidak bertindak brutal.
Dan membiarkan mahasiswa masuk.
Dan reformasi seperti yang kita hadapi sekarang.
Nah, sekarang Pak Prabowo.
Sekarang pertanyaan kita.
Kalau angka beliau terus menurun.
Apakah beliau ingin mengambil strategi yang tepat.
Atau tidak untuk mencapai tujuannya.
Kan itu jadi pertanyaan kita.
Dan ini menurut Anda masih dikalkulasikan oleh Pak Prabowo ya?
Memang ini wajar saja dia ragu gitu.
Karena dia harus mengkalkulasi.
Sampai mungkin ya waktunya.
1 atau 2 bulan sebelum pendaftaran.
Sebelum saya mau tanya ke apa.
Ini dampaknya buat Presiden Jokowi apa nih?
Apakah presiden akan lebih tenang?
Atau lebih harap harap cemas?
Lebih galau juga.
Gara-gara Pak Prabowo juga galau.
Ini seperti apa?
Kalau kita lihat.
Dari segala sisi tadi.
Terutama di media sosial.
Yang Anda tangkap selama ini.
Siapa saja kemudian yang mendorong?
Prabowo untuk maju lagi sih?
Iya, sebetulnya kan begini.
Belakangan ini kan banyak hashtag.
2019 ganti presiden.
Tapi kan kemudian.
Hashtag ini juga tidak memberikan solusi kan.
Siapa jadi ganti presiden?
Malah kayak lucu-lucuan kan.
Muncul nama PM Singapura.
Orang lain gitu loh.
So memang sangat diwajari.
Kegalauan Pak Prabowo.
Tadi kata Bang Riko benar.
Beliau sudah dua kali mencalonkan diri.
Kan tambah lagi.
Sekarang yang dilawan adalah.
Incumbent presiden gitu kan.
Dulu aja yang dilawan.
Masih sebagai gubernur.
Beliau kalah gitu kan.
Galaunya adalah bahwa.
Memang belum ada kandidat lain.
Beberapa nama seperti yang disebutkan.
Secara elektabilitas juga masih kecil gitu loh.
Dan ini kan tinggal 4 bulan lagi.
Menuju ke pendaftaran presiden.
Nah, jadi memang.
Wajar sih kalau galau.
Di satu sisi memang.
Trennya juga tadi lihat turun.
Tapi di sisi lain memang.
Ya belum ada penggantinya juga.
Yang terakhir.
Untuk menutup diskusi kita.
Karena waktu kita nggak banyak, Bang Riko.
Buat Presiden Jokowi.
Seperti apa dampaknya?
Kegalauan dan peristiwa politik hari ini?
Kalau saya melihat begini.
Kalau Jokowi versus Prabowo ya.
Menangnya tentu lebih pada.
Beliau belum memiliki posisi.
Posisinya lebih lemah daripada sekarang.
Itu beliau berhasil mengalahkan Pak Prabowo.
Beliau sudah dalam posisi.

untuk mengalahkan pak
pak jokowi adalah
menemukan satu sosok
alternatif yang relatif lebih fresh
dan kemudian dia berpengalaman
Untuk mengalahkan Pak.
Menemukan satu sosok.
Alternatif yang relatif lebih fresh.
Dan kemudian dia punya gagasan.
Apa apa yang dianggap kurang dari Pak Jokowi.
Sebagai calon presiden?
bukan calon kepasangan
Calon presiden.
Karena kalau kita melihat sebenarnya.
Bersamaan dengan suara Pak Prabowo turun.
Ada juga tokoh tokoh alternatif lain yang.
Ya itu dia.
Tapi sangat perlahan.
Karena kepastian mendapatkan tiket.
Karena boarding pass juga terbatas.
Dikuasai oleh partai-partai itu.
Yang kemudian dengan undang-undang pemilu.
Membuat kita juga akhirnya.
Susah juga nih.
Ya, semua masih galau.
Kita akan lihat bagaimana.
Hari ini deklarasi itu bukan deklarasi yang sebenarnya.
kalau kata bang heniko
Masih galau maju atau betul-betul ya ini benar-benar firm ternyata memang akan maju di Pilpres mendatang.
Kita akan lihat bagaimana dinamikanya ke depan.
Terima kasih Bang Yose, terima kasih Bang Riko atas perbincangannya malam hari ini.